Sebentar lagi saya jalan ya.
Baik, Bu. Oke. Udah beres, Al. Sekarang Mama.

Ya? Nggak apa.
Insya Allah aman. Ya.
Kamu doain dari rumah. Siapa sih?
Lindungin mama kok. Sekarang kita
Jam udah, kalung udah. Dulu kayaknya Adi pernah ngasih bros deh.
Buat aku. Ya. Brosnya bagus banget nih kalau dipakai di.
Sini. Pas. Ini baru pas.
Iya. Dulu kan aku pengen kasih ballpoint ini buat
Di hari pernikahan kita, tapi sayang, Sebentar lagi. Ya.
Lagi kan hari pernikahan kita. Gimana kalau di hari pernikahan kita
Kita tukeran kado. Kamu ada-ada aja sih. Ya nggak apa-apa dong.
Itu kan tanda perhatian dan kasih sayang kita.
Terus kamu mau hadiah apa?
Ya terserah kamu.
Ya justru suami istri itu harus saling terbuka.
Jadi bisa ngasih sesuatu yang memang benar-benar suka sama pasangannya.
Gak cuma nebak-nebak.
bukan cuma debak debak
iya juga sih ya
Ya.
Oke, kalau gitu aku mau buku resep masakan.
Biar aku bisa masakin kamu setiap hari.

Pulpen. Iya.
Biar aku bisa bawa terus pas aku kerja nanti.
Oke.
Aku mau kasih sama Adi sekarang aja.
Aduh, cantik banget anak papa.
Udah siap sayang?
Siap.
Tapi nanti kita ketemu Adi dulu ya.
Soalnya aku mau ngasih nih.
Jess pengen banget ngasih Adi ballpoint ini.
Tapi belum sempat.
Jadi Jess mau kasih sekarang.
Tapi kita ke psikiater dulu ya.
Siapkan kamu?
Kita pakai mobil yang hitam ini dulu ya, Pak.
Mobil kemarin lagi di bengkel.
Jadi kita pakai yang ini dulu ya, Pak.
Mama kira kamu gak mau ngajak Andin.
Ayo duduk sini.
Andin maksa ngikut ma, jadi diajak.
Aku khawatir, Ma. Aku juga pengen tahu.
Mama sama Mas Al itu mau merencanakan apa.
Kamu tuh, kamu kan lagi hamil nih.
Terus papa mana?
Papa tadi lagi pergi sama staffnya, katanya ada yang perlu dibeli.
Tapi cuma sebentar kok, katanya cuma 2 jam, sebentar lagi juga balik.
Terus gimana kandungan kamu, sayang? Dokter bilang apa?
Udah baik kok, Ma. Aku udah bisa balik untuk beraktivitas lagi.
Cuma mereka nyaranin untuk gak capek-capek.
Oh iya, soal maternity shot, Mama udah lihat hasilnya.
Tadi Mama lihat di laptopnya Papa, hasilnya lumayan kok.
Cuma memang terlihat agak kurang wow ya, harusnya bisa lebih bagus lagi.
Cuma mungkin karena baju kalian warnanya kurang terang.
Ya itu nanti aja lah. Bisa lagi kan foto.
Ya udah, nanti next time kalau kalian ada waktu bisa foto lagi.
Itu kan kenang-kenangan buat kalian berdua nanti.
Tunggu pas 7 bulanan aja nggak sih, Mas?
Ya terserah, saya ikut aja.
Ah, itu juga bisa pas 7 bulanan ya sekalian.
Terus gimana rencana mama sama Mas Al?
Itu membahayakan untuk mama nggak?
Insya Allah enggak.
Terus rencananya apa?
Maaf, Mbak sama Bapak atas nama siapa?
Atas nama Jessica Annabella, tadi saya udah bikin appointment.
Ya, sudah terdaftar. Mbak sama Bapak tunggu sebentar ya, nanti akan dijemput oleh suster.
Ya, makasih, Mbak.
Pah, abis dari sini kita ketemu sama dia.
Nanti papa tanya dulu ya, sayang.
Pasien Jessica Nabella, silahkan.
Ya.
Susah bener cari kerjaan.
Sampai sekarang keliling nggak dapet juga.
Ini kayaknya nomor telepon ibu yang waktu itu ngasih gua duit deh.
Halo, ini dengan saya Sarah, orang tua dari Elsa.
Ya, Bu Sarah, ada apa ya?
Kamu masih butuh uang nggak?
Saya bisa kasih kamu uang lebih.
Asal kamu mau bekerja sama dengan saya.
Kerjasama apa ya, Bu?
Saya mau kamu pertemukan saya dengan Iqbal.
Orang yang sudah menyuruh kamu untuk menteror anak saya.
Gimana caranya, Bu?
Ya, paham, Bu.
Oke, kita ketemu di Bandung sebentar lagi saya jalan ya.
Oke, udah beres ya.
Nanti habis anterin Andin kita langsung berangkat ke Bandung.
Kok aku takut ya?
Kamu doain dari rumah.
Saya pasti lindungin mama kok.
sekarang kita pulang dulu ya
Yuk.
Banyak.